Kayaknya kita harus secepatnya menyelesaikan masalah kita, Rob.
Kita kan muslim dan sesama muslim itu nggak boleh berantem lebih dari 3 hari, Rob.
Re, aku tidak mau musuhin kamu.
Sama sekali tidak.
Cuman untuk di bulan puasa, aku tidak mau puasa saya batal.
Jadi untuk komunikasi di luar pekerjaan agak dikurangi.
Nggak enak ditunggu Pak Bos.
Yang kurang ajar, lu tau kagak? Hah, kalau lu kagak ganjen, kagak bakal lu digangguin sama laki gue. Ini amit-amit ya. Gue nih kalau tahu laki lu blangsak.
Kayak begini, gua kagak mau kenalan sama laki lu. Lu aja yang kasihan.
Mau banget sih lu diajakin belangsak sama dia.
Ini amit-amit deh. Eh, kurang ajar lo mulutnya. Asal mangap aja lo ya. Apa lo? Apa?
Tadi Mbak ini datang ke toko saya dan datang ke rumah saya buat nyariin Pak Kardun.
Yang ngaku-ngaku jadi Haji Muhyiddin.
Ini tuh semua ya salahnya Pak Kardun.
Dia ini cuma korban penipuannya Pak Kardun.
Gue kagak peduli, ngerti gak lo?
Yang gue tahu ya, laki gue balik ke rumah, mukanya udah bonyok-bonyok ya, digebukin orang ya.
Itu yang gue tahu, ngerti gak lo?
Iya, katanya sih Bang Kardun dihajar massa gara-gara dituduh ngejamret.
Sekarang dihajar lagi.
Lo berdua dengerin ya, gue nih hampir aja bercerai nih.
Karena perbuatan si Kardun itu yang kacrut itu, tahu nggak lo?
Kalau cuma ketimbang dipukulin doang.
Kagak seimbang ame penderitaan gue yang difitnah sama dia tuh.
Kita berdua kagak tau apa-apa, itu kan urusan Bang Kardun.
Yalah Bu Haji, kita juga udah gak kuat ngadepin Bang Kardun kayak begini. Kita juga udah gak sanggup.
Pok, makanya cari laki tuh yang benar.
Eh, emang lu pernah dapet laki yang bener?
Pakai nasihatin kita berdua lagi. Iya.
Mendingan lu diem ya, lu jangan ngatur gue ya.
Jangan kebanyakan sok tau lu. Diam lu mendingan ya.
Aduh, udah, Po, udah.
Gak usah berantem lagi.
Ini inget ya, bulan puasa, bulan Ramadan.
Tapi terserah deh. Udah dikasih tahu juga masih aja nggak bisa dibilangin.
Yang jelas saya udah kasih tahu.

Dosa itu urus masing-masing aja deh.
Friend.
Mendingan kita cabut, friend.
Rum, biar aman kita kabur.
Iya, Mal. Kita kehilangan jejak, Mal.
Apa-apaan sih ini?
Bang Tarmiji, Bang Mali, kenapa sih suka banget mancing keributan?
Bukan provokator lagi, friend.
Ini biangnya provokator.
Nyari duitnya, cari nafkahnya dari hasil adu domba orang.
Yang provokator yang mana? Tangan gue udah gatel nih.
Wah, lo nggak boleh didiemin lo jadi orang lo.
Berat.
Udah dong, Ki, jangan sama aja.
Kurang ngajar lo ya.
Dasar provokator ya.
Orang kayak lo nih yang merusak kesatuan bangsa.
Tapi jangan sama kekerasan juga dong, Ki.
Aduh, ampun, Ki.
Nah, sekarang lu tinggal pilih deh berdua ya.
Dengerin omongannya Rumana, apa dengerin omongan tangannya Ki Daud?
Ane sih mendingan milih Rumana deh.
Jangan sekali-sekali lagi lo ya jadi provokator ya.
Ane pamitan ya, Ki ya.
Maafin ya, Pak Haji.
Nih lupa.
Sempet-sempetnya si Cing Marmut nih.
Ambil motornya, jangan kuncinya.
Tuh kan, Bang.
Baru seminggu aja si Kardun keluar dari penjara.
Udah bikin gara-gara lagi.
Ujung-ujungnya keluarga kita kena fitnah lagi.
Yang kena imbasnya.
Coba abang dengerin Roh sedikit aja.
Kejadiannya nggak kayak tadi, Bang.
Tapi Roh, abang tuh ngebebasin Kardun.
Punya alasan yang kuat.
Si Sulam pan kasihan sama keluarganya.
Dia itu mau makan aja susah, nggak punya duit.
Bang, semuanya itu kan urusan mereka.
Konsekuensinya mereka lah, Bang.
Udah jelas-jelas Pak Kardun tuh orang miskin.
Pakai bininya dua, anaknya banyak lagi.
Roh juga yakin banget orang kayak Pak Kardun itu.
Biar di penjara selama apa pun gak bakalan kapok.
Itu Roh yakin banget, Bang.
Lo gak boleh pikiran jelek kayak begitu.
Kalau lo prasangka buruk kayak begitu.
Itu sama aja, Roh.
Lo ngarepin hal yang buruk bakal terjadi.
Enggak lam.
Si Roh gak bermaksud begitu.
Cuma memang kalau dilihat-lihat.
Emang si Kardun itu.
Wow, udah jelek udah jahat dari sononya kelihatannya begitu.
Gak bisa dirubah lagi.
Mpok sama Roh ada benernya.
Tapi kita harus berprasangka baik sama Allah.
Siapa tahu Allah berkehendak lain.
Terus ngasih hidayah ke keluarganya si Kardun.
Kan kagak ada yang tahu.
Wallahualam bisawab.
Ini mungkin emang disengaja sama Bang Kardun.
Buat menguji Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah.
Kan kita dengar sendiri.
Dia kayaknya udah hampir mau cerai tuh.
Kalau ini sih nih, balesan dia tuh.
Waktu lu diributin lu mau kawin lagi.
Sama si Atike. Ingat kan?
Udah deh, Mak.
Jangan ngomong gitu ah, gak baik.
Ampuni hamba ya Allah, ya Allah.
Aduh, sampai ngomong keceplosan begitu sih. Ya Allah.
Makanya kita serahin aja semuanya ini sama Allah.
Ya. Amin, amin.
Konstruksi pemasangan transceiver untuk BTS.
Udah aku print semua ya.
Baik, Rob.
Tolong dicek segera ya.
Jadi kalau ada yang salah bisa segera kurevisi.
15 menit.
Lagi kalian.
terima kasih pak
terima kasih pak
Baik, Pak.
terima kasih pak

Kita kan muslim dan sesama.
Muslim itu nggak boleh.
Lebih dari 3
Jadi untuk komunikasi di luar pekerjaan.
Nggak enak ditunggu Pak Bos.